Rasanya kok aneh ya.
Apa mungkin Roy yang disebut Mas Al sebagai teman kecilnya itu?
Sebenarnya Roy mantan aku.
Dan waktu itu.
Apa jangan-jangan kamu kenal sama Roy?
Berani-beraninya Angga kirim foto keluarga gua ke Andin.

Aduh, Mama bangga sama kamu. Iya, Ma, sama-sama. Aku juga seneng banget.
Makanan kesukaan Nino.
Kamu panggil Nino di kamar.
Terus kita makan sama-sama ya.
Sama papa juga.
Ya. Yaudah, tapi aku siapin yang lainnya dulu baru ke kamar.
Ini enak sekali.
Ini.
Gimana kondisi Andin sekarang ya?
Apa udah baikan?
Mungkin aku harus tanya ke.
Kenapa sih paket itu dibakar?
Padahal kan isinya cuma foto.
Apa paket itu dari Angga?
Mandi dulu ya sama Ncus.
Gue mandiin Rena dulu ya. Oh iya.
Biar makin cantik.
Tapi jamnya dibuka.
nanti tuh ya
nanti tuh ya
nanti tuh ya
taruh di sini ya sama mama ya
Nanti aku kasih tahu Rena yang kalau misalkan kamu nelfon ya.
Gimana kabar kamu? Apa masih di rumah sakit? Aku udah pulang kok, Mas.
Aku udah baik-baik aja.
Alhamdulillah ternyata Andin sudah baikan.
Aku tanyakan sama kamu, Din.
Aku tuh udah capek loh, Mas.
Kalau itu kamu tenang aja.
Aku cuma punya satu pertanyaan.
Ada hubungan apa antara.
Din, sebentar. Ada yang ingin aku tanyakan sama kamu.
Mas, aku tuh udah capek.
Kalau itu kamu tenang aja. Aku cuma punya.
Apa antara Aldebaran dan Roy mantan kamu?
Atau Nino sebenarnya juga curiga sama Aldebaran?
Roy mantan aku.
Aku sih nggak tahu ya, Mas.
Ya, aku tahu kalau misalkan Mas Al itu punya teman masa kecil namanya Roy, tapi sudah meninggal.
Dan itu juga di luar negeri.
Jadi aku rasa juga gak ada hubungannya sih.
Dan aku rasa juga orang yang berbeda.
udah ya mas aku mau pergi
Ada urusan.
Roy, teman masa kecil Al. Rasanya kok aneh ya.
Apa mungkin Roy yang disebut Mas Al sebagai teman kecilnya itu sebenarnya Roy mantan aku?
Dan waktu itu.
Apa jangan-jangan kamu kenal sama Roy?
Dan aku juga pernah ingat, Mas.
Di dalam tidur kamu, kamu sebutin nama Roy.
Kamu kenal sama dia?

Kalau emang benar Mas Al kenal sama Roy.
Aku.
aku harus percaya sama suami aku
oh ya ini dia
Kurir yang nganterin rendangnya udah jalan.
Tadi papa kirim pakai kurir yang paling cepat ya.
Sebentar lagi paling sampai.
Makasih ya, Pak.
Yaudah kalau gitu aku tungguin di depan gerbang ya.
Kamu makan yang banyak ya.
Biar cepat fit ya.
Makasih ya, Pa.
Salam buat mama ya.
Dan bilang makasih karena udah masakin buat aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.